Capres dari Partai Nasdem Anies Baswedan melakukan kunjungan ke Ponpes Ar-Raudah Solo milik Habib Novel Alaidrus.
Anies mengaku kedatangannya bukan untuk mencari doa restu maju Capres 2024 dan juga bukan merupakan safari politik.
Dalam pertemuan ini Anies diberi hadiah berupa tongkat tanduk rusa.
Tongkat merupakan salah satu sunnah Nabi.
Anies Baswedan datang sekitar pukul 10 lebih menjelang sholat Jumat.
Anies datang langsung disambut pemilik pondok pesantren Ar-Raudhah Habib Novel Alaidrus.
Anies mengatakan kedatangan untuk silaturahmi sekaligus sholat Jumat di Pondok Pesantren.
Anies hadir menghadiri pernikahan anak temannya di Solo.
Anies mengaku sudah lama tidak bertemu dengan Habib Novel sejak pandemi COVID-19.
Sehingga ia menyempatkan untuk bersilaturahmi.
anis baswedan datang sekitar pukul sepuluh lebih menjelang sholat jumat